Beberapa pasal dalam Peraturan Menteri Kesehatan No 51 Tahun 2018 dikeluhkan.
Yakni pasal 3 dan 9 yang menyangkut urun biaya dan selisih biaya.
Pada golongan layanan kesehatan tertentu, masyarakat diwajibkan membayar biaya tambahan atau urun biaya.
Misalnya, untuk setiap rawat jalan di rumah sakit kelas A dan B.
Peserta dipatok urun biaya Rp20.000.
Kemudian Rp10.000 untuk di kelas C, D, serta klinik utama atau paling tinggi sebesar Rp350.000.
Untuk paling banyak 20 kali kunjungan dalam jangka waktu 3 bulan.
Urun biaya itu yang dimaksud itu adalah untuk beberapa jenis pelayanan kesehatan.
Yang kemungkinan ada penyalahgunaan pelayanan kesehatan.
Nah, bagaimana nanti mekanismenya? Nanti akan dibentuk tim oleh Menkes.
Nah, tim itu terdiri dari beberapa stakeholder seperti ya BPJS Kesehatan juga.
Kemudian asosiasi faskes, asosiasi profesi, ID dan sebagainya.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini nih.